Komisi Pemilihan Umum menggelar rapat dengar pendapat dengan Komisi 2 DPR RI.
Agenda rapat ini menindaklanjuti rancangan peraturan KPU yang sudah dibuat.
Ada 7 draft PKPU yang akan dibahas dalam rapat bersama ini.
Rapat dihadiri oleh KPU, Bawaslu, dan sejumlah pihak dari Kementerian Dalam Negeri.
Rapat membahas draft peraturan KPU terkait penyelenggaraan Pilkada serentak 2018.
Dan Pilkada Legislatif serta Pilpres 2019.
Menurut Ketua KPU Arief Budiman, pembahasan ini penting agar bisa menjadi pedoman.
Dalam seluruh tahapan penyelenggaraan pemilu, seperti kesiapan logistik,
Anggaran termasuk jumlah personil saat pemilihan umum berlangsung.
Meski ada sejumlah masukan serta opini terhadap pembahasan dalam rapat,
KPU berharap jika hal tersebut tidak keluar dari prinsip undang-undang yang berlaku.
Sehingga sebagai penyelenggara pemilu, KPU tetap bersikap independen.
Kita lihat, kan semua pasti memberikan pendapatnya.
Sesuai dengan prinsip-prinsip yang ada dalam undang-undang.
Nggak mungkin kemudian mereka memberikan pendapatnya sendiri tanpa.
Atau di luar tafsir yang ada dalam undang-undang.
Nah, kalau semua sudah memahaminya sama, ya KPU kan bisa memahami itu.
Dan pasti akan kita jalankan.
Memang ada yang baru ya terkait undang-undang pemilu.
Ada kurang lebih hampir 20 item memang yang penting.
Yang menjadi isu-isu strategis ya.
Termasuk kampanye, sosialisasi, dan lain sebagainya.
Tapi itu semua kami yakin KPU dan Bawaslu tidak menghadapi masalah ya.
Artinya bisa dituangkan dalam peraturan KPU secara baik.
Bisa dipahami nanti oleh peserta pemilu dan kita semua.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Nur Aspasya.
Di gedung DPR RI Jakarta.
Sisi, apa catatan penting dari konsultasi KPU dan DPR hari ini?
Hari ini Komisi 2.
DPR RI melaksanakan rapat dengar pendapat dengan sejumlah pihak dari KPU dan juga Bawaslu.
Adapun kemudian agenda utama dari RDP ini.
Ialah untuk kemudian merumuskan sejumlah peraturan yang akan tertuang dari PKPU dan juga peraturan Bawaslu.
Yang kemudian ini turunannya ini merupakan kaitannya dengan Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017.
Yang sebagaimana kalau kita ingat kemudian diputuskan tanggal 21 Juli lalu.
Dan saat ini sudah memasuki proses diteken oleh Presiden Jokowi.
Memang kemarin sempat
Atau menemui sejumlah hal yang alot begitu.
Tapi kemudian dalam rapat dengar pendapat ini.
Secara garis besar untuk pilkada serentak tahun 2018 atau tahun depan.
Ada sejumlah garis besar yang kemudian diutarakan.
Termasuk terkait dengan verifikasi penetapan sejumlah parpol.
Dan juga bagaimana kesiapan infrastruktur hingga logistik dari KPU sendiri.
Dalam rapat dengar pendapat ini.
Berhitung sosialisasi, pemungutan suara dan sebagainya.
Tapi yang pasti tadi di tengah-tengah rapat.
Wakil Ketua Komisi 2 Fandi Utomo.
Juga mengatakan bahwa rapat ini sebenarnya merupakan salah satu tindak lanjut.
Dari Undang-Undang pasal ayat 4 terkait dengan pemilu.
Di mana bahwa sebagai penyelenggara dari pemilihan umum.
KPU harus berkonsultasi dengan pihak DPR.
Tapi yang bisa dicatat ialah dalam RDP ini.
Sifatnya tidak berkonsultasi.
Sehingga tidak ada hasil yang mengikat dari Fandi sendiri.
Yang mengatakan bahwa ini merupakan sejumlah masukan.
Dan juga mendengar keluhan dari KPU.
Ataupun hal yang bisa diselesaikan secara bersama.
Sebagai selaku dari parlemen.
Untuk mengawasi kemudian dari pihak KPU itu.
Ada beberapa isu yang dibahas.
Baik itu dari infrastruktur hingga logistik.
Termasuk tentang kesiapan ataupun penggunaan kotak suara yang transparan tadi.
Tadi juga sempat ditanyakan oleh Komisi dua.
Apakah kemudian kotak transparan ini akan diberlakukan?
Atau dilakukan nanti pada Pilkada 2018.
Ataupun Pileg dan Pilpres 2019.
Mengingat ketentuan mengenai kotak suara transparan ini.
Sudah termaktub di dalam undang-undang pemilu.
Yang memang sudah saat ini prosesnya sedang di MK.
Dan mereka mengatakan sesuai dengan regulasi.
Maka harus dikatakan.
Dan KPU mengatakan bahwa jika memang harus diberlakukan.
Ada beberapa pertimbangan yang harus dilakukan.
Termasuk dengan adanya kesiapan atau persiapan yang sama.
dari pilkada dua ribu delapan belas dan juga dua ribu sembilan belas
Menghindari adanya memakan biaya yang jauh lebih besar.
Jika kemudian kotak suara transparan tersebut.
Hanya diberlakukan di pada pilkada 2018 atau pilkada tahun depan.
Tadi kalau Anda mengatakan.
Bahwa ada isu masalah rapat konsultasi.
Berdasarkan putusan MK.
Tapi kemudian tidak mengikat.
Apakah kemudian ada tanggapan dari pihak DPR sendiri?
Dan bagaimana titik temu dari permasalahan ini?
Terkait dengan titik temu ini.
Dari Komisi 2 DPR RI juga mengatakan.
Hingga saat ini mereka masih menerima sejumlah masukan.
Ataupun bagaimana pandangan pandangan baru dari pihak KPU.
Terhadap adanya ketidaksiapan ataupun kesiapan mereka.
Untuk menghadapi pilkada dan juga pilpres atau pileg 2019.
Termasuk terkait dengan kegiatan infrastruktur ataupun logistik.
Tapi yang pasti.
Titik temunya ini mereka mengatakan akan mengadakan pertemuan yang lebih lanjut.
Setelah RDP ini.
Terutama setelah adanya juga uji materi selesai dari Undang-Undang Pemilu.
Yang saat ini sedang berlangsung di MK begitu.
Mereka mengatakan bahwa titik temunya nanti akan dikerucutkan kembali.
Namun yang pasti sejumlah isu yang terkait dengan kesiapan infrastruktur.
Ataupun logistik terkait dengan anggaran yang menjadi prioritas untuk dibahas.
Baik itu dari pihak parlemen dan juga pihak penyelenggara pemilu.
Sejumlah pihak saat ini melayangkan gugatan terhadap Undang-Undang Pemilu.
Apakah masalah ini juga sempat mengemuka dalam rapat konsultasi hari ini?
Terkait dengan adanya sejumlah gugatan yang dilayangkan terhadap Undang-Undang Pemilu.
Dari pihak Komisi 2 mengatakan bahwa mereka sendiri sudah clear dengan posisi tersebut.
Dan mereka tidak membahas hal tersebut karena mereka merasa bahwa posisinya undang-undang pemilu tersebut.
Sudah diteken oleh Presiden Jokowi sehingga mereka sendiri tidak merasa ada halangan lagi.
Terkait dengan undang-undang itu.
Oleh karena itu mereka membahas sejumlah turunan-turunan permasalahan.
Yang terdapat di Undang-Undang Pemilu.
Oleh karena itu juga bisa kemudian segera diintegrasikan dengan sejumlah kesiapan dari pihak KPU.
Baiklah, Nur Aspasya melaporkan langsung dari gedung DPR RI Senayan, Jakarta.